Calik, Mang. Kang Bos kamu teh mana? Kang Bos teh lagi pulang dulu nganterin Mak Eros.
Mang. Mang, Mang, ari Kang Bos duitnya dari mana ya?
Kalau ada warga Cidahu yang meninggal harus dimakamkan.
Saya heran, tanah makam kok diperjualbelikan.
Kalau saya nggak salah, itu kan tanah wakaf.
Tanah pemakaman digusur.
Dikesampingkan demi urusan dunia.
Kalau gitu Bagja.
Mohon pamit, mau balik ke kebun.
Masih banyak yang mau dikerjakan.
Bagja main lagi ke sini.
Cucu teh gak nyangka kalau entut teh bakalan tersinggung kayak gitu.
Cucu jadi gak enak.
Udah gak usah dipikirin, cu.
Ya harus dipikirin atuh, Ce.
Daripada kamu mikirin entut.
Mendingan sekarang kamu ke kantor sana urusin kerjaannya.
Nanti kalau kerjaan udah selesai.
Kamu balik lagi ke sini.
Daripada Pak Mustaqim keburu pulang.
Nanti kamu malah repot.
Ya udah atuh, Ce.
Jangan dipikirin, cu.
Asobri udah tanya sama Pak Mulyadi.
Katanya gaji pegawai tetap 3 juta.
Ya Allah, banyak ya.
Makanya begitu Asobri diangkat jadi pegawai tetap.
Nggak usah nunggu habis Lebaran.
Aa nggak balik ke kantor?
Yaudah kita pulang yuk.
Asobri antar dede cantik dulu ya.
Pelan-pelan aja, ah.
Terus Kang, lihat.
Akang mah udah bisa atuh, Kang.
Temannya pada jalan.
Naik motor sendiri tuh.
Gila. Udah biarin aja, jangan ada yang mau diboncengin.
Gak mungkin juga sih ngeboncengin.
Belajar motor, Sep?
Cuma ngelancarin aja, Kang Akum.
Saya terusin ya, Kang. Sok.
Itu si Tatang baik nggak minjemin motor sama si Asep?
Kalau si Tatang mah.
Beda sama anak RT.
Dia mah gelo.
Sekarang dari sini ya ke rumahnya Pak Ustadz.
Dia naik motor, saya jalan kaki.
Mau ke rumah saya padahal.
Dia naik motor, saya jalan kaki.
Saya mah masih mending, Kum, daripada kamu.
Ada motor di rumah ngejogrok aja, kalau ditanya buat apa?
Padahal mah pelit juga.
Nggak mau dikasih pinjam siapa-siapa.
Kalau melehoi sih.
Beda sendiri dia.
Dia tuh nggak ada matinya ya, baik pisan.
Jangankan pinjam motor si Ujang tuh.
Dihilangin sama si Ujang aja boleh loh.
Maksudnya saya, Ceng?
Saya kan tinggal di RT 8, bukan di RT.
Daripada si Aceng.
Dia pakai motor aja jarang gara-gara mertuanya.
Mertua saya terus, mertua.
Eh, ke mana tuh? Eh?
Dalam 1-2 hari ini.
Kredit kiosnya teh di ACC sama bank.
Kita teh harus nyiapin meja-meja baru ya.
Jangan dulu, Wak.
Kita teh jualannya tetap di sini.
Nah, kios yang ini mau saya.
Nah, kalau udah beres baru pindah jualannya di sini.
Biar sama wah kayak yang di sebelah.
Mudah-mudahan teh barokahnya, Wak.
Tinggal telur dadar tahu tempe.
Kita balik yuk, cuy.
Cuy mah mau di sini aja dulu nunggu Kang Bos.
Takut Kang Bos teh ke sini lagi.
Kalau gitu kita duluan pulang aja ya, cuy ya.
Hirup ulah rek adigung.
Kang Bos kamu teh mana?
Nganterin Maeros.
Ya, Mang. Air kamu teh masih ada.
Ah, Mamang teh haus.
Ari Kang Bos duitnya dari mana ya?
Kemarin wae, Mang.
Pas makan malam itu teh lebih dari.
Kamu teh bingung.
almarhum kang basri ayahnya bakja teh
Bagja yang melanjutkan.
Membeli tanah di Cidahu.
Dan membangun pabrik.
Lalu Bagja menjual tokonya.
Lalu dia teh memilih.
Itu teh salad buat kamu.
Kalau kamu teh berjuang.
Kamu teh harus punya uang banyak.